Indonesia memenangkan kategori video pariwisata terbaik kawasan Asia Timur dan Pasifik dan People Choice Awards.
Video pariwisata Indonesia yang maju dalam kompetisi UNWTO Video Competition 2017 berjudul.
Video berdurasi kurang lebih 3 menit ini menampilkan sejumlah destinasi wisata di tanah air dan beragam aneka budaya di dalamnya.
Video Wonderful Indonesia ini berhasil mengalahkan 63 video pariwisata lain di dunia.
dan saya berpikir kepada diri saya
Hari ini hari yang berbahagia bagi bangsa Indonesia.
Kita memenangkan dua penghargaan tertinggi dari UNWTO sebagai penyedia video pariwisata terbaik di dunia.
Berkali-kali kita menang, hal itu membuktikan.
Bahwa bangsa ini adalah bangsa pemenang, bukan bangsa pecundang.
Dan ingat bahwa kemenangan itu direncanakan.
Kita harus perebut kemenangan itu dengan kerja keras, keringat, cinta, dan air mata.